Lansia yang hidup sendiri tanpa tanggungan keluarga akan disantuni pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Para lansia ini akan mendapat santunan melalui Kartu Jakarta Lansia yang akan dibagikan mulai tahun ini.
Hal ini disampaikan calon wakil gubernur Djarot Saiful Hidayat saat kampanye dan makan siang bersama di Jalan Kemuning, Pejaten Timur, Pasar Minggu, Jakarta Selatan. Sambil makan.
Menurut Jarod, saat ini pemerintah Provinsi DKI sedang mendata lansia calon penerima Kartu Jakarta Lansia.
Program KJL ini akan segera dieksekusi saat Ahok dan Djarot kembali bertugas usai masa kampanye.
Akan dilihat juga kondisi rumahnya.
Kartu Jakarta Lansia adalah satu kartu yang menjamin seluruh lansia di Jakarta, terutama yang miskin dan tidak mampu, itu tetap diurus oleh negara, dalam ini pemerintah.
Kita usulkan setiap bulan nilainya 600.000 langsung ditransfer.
Transfer ke rekening yang bersangkutan.
Kegunaannya untuk apa?
Kegunaannya adalah untuk meningkatkan kualitas kehidupannya.
Contoh, buat beli susu, ya, buat beli telur, buat beli vitamin.
Kalau lagi sakit ya, sehingga dia punya ya dana yang sewaktu-waktu dia bisa gunakan.